Kalau nanti sudah punya anak.
Kalian harus mendidiknya dengan baik.
Biar nggak ngelawan sama orang tua.
Jangan lupa sering-sering nengokin emak.
Kalau bukan kamu sama anak kamu.
Siapa lagi yang mau nengokin emak?
Dari pagi jualan pecel.
Sore baru pulang.
Ya dagang atuh, Pak.
Namanya ngider ya jalannya ke mana aja.
Makanya baru pulang.
Buktinya masih banyak.
Kalau Mamah ngider.
Ini pasti udah habis.
Sayuran pecel itu kalau sore.
Sudah nggak enak dimakan.
Siapa yang mau beli?
Jangan-jangan mama nggak ngider ya?
Papa mah bisanya hanya marah-marah.
Papa aja yang jualan pecel kalau gitu.
Pasti dari rumah Sain.
Kekencangan, bro, kecilin dikit.
Udah mau maghrib.
Bro Aceng, kamu kayak orang dulu ya.
Musik keras dikit masa nggak boleh?
Bukan begitu, bro.
Gak enak kalau Pak Ustadz Kemet denger, bro.
Kemet masih takut kan sama Suha?
Ya sudah, kita minta backingan Suha saja.
Ya nggak enak atuh, bro.
Udah mau maghrib.
Biar bagaimanapun kita ini pejuang cinta yang soleh.
Nah, gitu dong, bro.
Bapak mau nanyain pelajaran apa mau nanyain Bu Guru Yola?
Febri kok ngomongnya begitu sama bapak?
Ya, Bapak tanya pelajaran kamu.
Kamu kenapa sih curiga begitu sama bapak?
Bapak itu teh genit.
Kelihatan dari tatapan mata Bapak.
Saat Bapak ngeliat Bu Guriola.
Bapak teh suka sama Bu Guru Yola.
Emang apa sih kurangnya ibu?
Ibu tuh baik, ibu tuh cantik.
Bapak tega nyakitin hati ibu.
Kamu mau ke mana, Doi? Rapi sekali.
Kan diundang, Kum.
Ya mau ke undangan.
Kamu juga diundang kan?
Kita itu bukan kondangan pesta, Doi.
Ada organ tunggalnya juga kan?
Kamu kenapa tuh, Kum?
Kamu marah sama saya?
Gak suka saya datang.
Curiga kenapa, Kum?
Dia pikir saya ada hubungan apa begitu sama Bu Guru Yola.
Sudahlah, tidak usah dibahas. Kita berangkat saja.
Kamu belum jawab pertanyaan saya, jawab dulu atuh, Kum.
Kamu tunggu sini sebentar ya, saya ambil kunci.
Kum, iya dijawab dong, Kum.
Kum, kenapa tuh, Kum?
Udahlah, Doi.
Kok muka kamu gak enak gitu, Kum?
Kamu marah sama saya?
Bilang atuh kum kalau saya salah.
Ini sepatu sepatu kamu pakai sepatu.
Kum, tunggu, Kum.
Ah, kamu mah.
Kalau nanti sudah punya anak.
Kalian harus mendidiknya dengan baik.
Iya, Ma Bos.
Jangan lupa sering-sering nengokin emak.
Kalau bukan kamu sama anak kamu.
Iya, Ma Bos.
Maksud emak teh ngomong kayak gitu sama Encuy apa, Mak?
Emak teh udah gak anggap Dede.
Kayak Dede teh bukan cucunya emak.
Emak teh sengaja.
Ngumpulin orang-orang untuk membenci Dede.
Untuk ngancurin hari pernikahannya Dedeh, Mak.
Dia juga tahu, Mak.
Emak teh ngebayarin pernikahannya Encuy.
Supaya emak teh bisa punya alasan.
Untuk gak datang ke pernikahannya Dede kan?
Ibu kandungnya Dede.
Itu anaknya emak.
Lahir dari perutnya emak.
Ini cucu satu-satunya, Mak.
Emak teh udah gak punya saudara.
Apa sih salahnya Asobri, Mak?
Segitunya emak teh benci sama dia.
Padahal dia teh sayang sama emak.
Dia teh gak mau nyakitin hati emak.
Dia teh gak pernah kurang ajar sama emak.
Kalau emang emak gak mau, Dede tinggal di sini.
Udah gak nganggep Dede cucu.
Lebih baik usir Dede dari rumah ini, Mak.
Ibu Dede masih hidup.
Dia teh pasti sedih ngeliat Dede diginiin sama emak.
Kamu marah juga sama emak.
Kenapa mukamu ditekuk seperti
Kamu juga gak suka sama emak.
Kenapa kamu berdiri?
Mau masuk kamar juga mau banting pintu.
Dia cuma mau keluar sebentar.
Emak ini sudah tua.
Dimarah-marahin terus sama cucu.
Tiap hari disalah-salahin sama cucu.
Gak ada yang peduli sama emak.